Saudara, pantauan arus balik di gerbang tol Cikatama terpantau lengang di pagi hari ini.
Rekayasa lalu lintas one way dari kilometer 414 hingga kilometer 72 kini diberhentikan.
Pagi ini, saudara, terpantau tidak ada kepadatan di sepanjang jalur tol Cikampek Utama.
Lalu lintas di kedua jalur sudah kembali dibuka secara normal.
Hanya rekayasa lalu lintas kontraflow dari kilometer 70 hingga 47 yang sementara ini masih diberlakukan.
Sementara itu, Saudara, di tol MBZ, situasi di kilometer 48 arah Jakarta ramai lancar, bahkan di jalur kontraflow.
Meskipun terjadi kemacetan di dua titik akibat penyempitan jalur.
Rencana polisi akan menutup jalur kontraflow pukul 12 siang nanti jika melihat arus lalu lintas berjalan normal.
Ya, Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan menjelaskan soal arus balik Lebaran yakni sistem one way sudah ditutup sejak pukul 8 pagi dan arus lalu lintas juga sudah kembali normal.
Pelaksanaan one way ya, dari kilometer 414 sampai dengan kilometer.
Untuk arus lalu lintas sekarang sudah kita normalkan dua arah.
Artinya sudah menjadi arus lintas normal ya.
Kemudian dari 70 sampai dengan 47, saat ini kita masih membuka 3 lajur kontraflow.
Sedang proses untuk memperkecil.
Karena situasi arus lalu lintas dari Trans Jawa, kemudian dari mana selatan Bandung, ya.
Ini menunjukkan angka yang melandai.
Ini sampai saat ini dari Semarang, dari Bandung juga menunjukkan angka yang landai.
Untuk di Jakarta Cikampek kita akan hanya membuka dua lajur ya.
Dua lajur kontraflow dari 70 sampai dengan 40.
Tahun 2024 ini terjadi pada kemarin tadi malam sampai tadi pagi jam 6.
Ada di angka 162 lebih.
Nanti angkanya bisa minta ke teman-teman dari Jasa Marga.
Kemudian masih ada tersisa yang belum kembali ke Jakarta sekitar 30% lebih.
Baik itu di 4 gardu maupun di kilometer 66.
Artinya angka tersebut kalau kita bagi dua.
Pelaksanaan WFH hari ini dan besok.
Tinggal tersisa 15%.
Ini mudah-mudahan dengan angka yang kecil tersebut.
Ini kita masih bisa melayani para pemudik yang akan balik dengan tidak melakukan rekayasa lalu lintas.
Artinya dengan CB-CB yang reguler.
Tapi kalau ada peningkatan arus.
Kita sudah siapkan beberapa rekayasa lalu lintas yang akan kita laksanakan.
Terutama di Jakarta Cikampek di titik krusial.
Kita akan melaksanakan kontraflow.
Dua lajur maupun sampai ke tiga lajur.
Tergantung situasi arus lalu lintas.
Kemudian untuk kecelakaan lalu lintas.
Jangan ke mana-mana, saudara, informasi lainnya masih akan kami hadirkan usai.
Jeda, tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.